Kapal nelayan KM Sida Rahayu yang bertolak dari pelabuhan perikanan Muara Angke terbalik usai dihantam ombak besar saat berlayar mencari cumi-cumi di perairan Laut Jawa.
Akibat peristiwa itu, satu ABK dinyatakan hilang karena terseret gelombang dan masih dalam pencarian tim SAR gabungan.
Sedangkan 10 ABK lainnya selamat dengan cara naik ke kapal yang terbalik.
Tim SAR gabungan pada Kamis sore berhasil mengevakuasi 10 anak buah kapal KM Sidarahayu yang terbalik usai dihantam gelombang saat berlayar di perairan Laut Jawa.
Mereka diselamatkan usai terombang-ambing selama kurang lebih 24 jam di lautan lepas.
Tim masih mencari satu ABK yang hilang saat berusaha menyelamatkan diri.
Ke-10 ABK kemudian dievakuasi ke kapal KM Karna 206 dan tiba di dermaga Pol Air Polda Babel pada Kamis malam.
tim sar gabungan berhasil mengevakuasi sepuluh abk yang terbalik usai dihantam gelombang saat berlayar di perairan laut jawa